MHA, MIS, dan EAD adalah tiga mahasiswa yang harus berurusan dengan polisi.
Lantaran menjual surat hasil tes swab PCR palsu kepada masyarakat.
Sebagai syarat untuk bepergian menggunakan pesawat terbang.
Ketiganya ditangkap di beberapa wilayah berbeda.
Ironisnya, salah satu tersangka adalah mahasiswa kedokteran yang masih aktif.
Mereka memasang tarif pembuatan surat palsu itu Rp650.000.
Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya mengatakan.
Awalnya, MAIS yang hendak bepergian ke Bali pada 23 Desember tahun lalu.
Mendapat surat hasil tes swab PCR palsu dari rekannya di Bali.
Sesampainya di Pulau Dewata, tersangka mengajak rekannya EAD. Ini yang diunggah oleh
Untuk berbisnis pembuatan surat hasil tes swab PCR palsu.
Sementara EAD mempromosikan kegiatan tersebut di media sosial.
Dan mengajak MHA bergabung untuk mengunggah surat hasil tes swab PCR palsu.
Hingga akhirnya diketahui oleh Dr. Tirta dan menjadi viral.
Untuk menghilangkan jejak.
MHA sempat menghapus unggahannya.
Atas perbuatan yang dilakukan, ketiga tersangka terancam hukuman maksimal 12 tahun penjara.
Badru Zamal, Jakarta.